Selamat malam. Jagat Asia digemparkan dengan peristiwa kematian Kim Jong Nam.
Kakak tiri pemimpin Korea Utara Kim Jong-un.
Kegemparan yang kemudian kian terasa di tanah air ketika mendengar berita.
Seseorang bernama Siti Aisyah, warga negara Indonesia, menjadi salah satu terduga pembunuhnya.
Aroma konspirasi menyeruak berkelindan dengan kasus kriminal pembunuhan.
Badan Intelijen Korea Selatan berikut dengan sejumlah media mancanegara.
Menuding Siti Aisyah menjadi bagian dari agen intelijen Korea Utara.
Kasusnya dikait-kaitkan dengan sikap Kim Jong Nam.
Yang acap kali berseberangan dengan sikap politik Korea Utara yang dipimpin adiknya.
Lalu bagaimana pemerintah Indonesia memposisikan diri dan memperlakukan warga negaranya?
Di pusaran kasus yang masih sumir ini.
Mungkinkah Siti Aisyah terlibat dalam permainan agen intelijen tingkat tinggi?
Itulah topik pembahasan kami malam ini.
Siti Aisyah, nama ini cukup umum di Indonesia.
Tapi akhir-akhir ini nama Siti Aisyah semakin tersohor.
Akibat kasus dugaan pembunuhan kakak tiri pemimpin Korea Utara Kim Jong Nam.
Banyak orang bertanya-tanya, siapa sesungguhnya Siti Aisyah ini?
Ada yang meyakini Aisyah adalah WNI biasa yang tinggal di Malaysia.
Ada juga yang berspekulasi yang mengatakan Siti Aisyah adalah agen.
Yang dimaksud bukan agen sembako loh.
Tapi dalam operasi intelijen di mana pun selalu menggunakan agen untuk operasi-operasi tertentu.
Operasi pembunuhan terhadap Kim Jong Nam itu adalah dari intelijen Korea Utara sendiri.
Sebenarnya di dalam dinasti Kim Jong Il.
Kim Yong Nam ini adalah yang tertua dan laki-laki ya.
Dia sebenarnya merasa bahwa dialah yang pantas menjadi penguasa di Korea Utara.
Kim Jong Un yang ditunjukkan.
Dalam operasi seperti itu tentu perlu agen.
Salah satunya adalah Siti Aisyah ini.
Waduh, berat ini.
Jujur, saya belum sanggup mengklasifikasikan seseorang itu agen intelijen atau bukan.
Tapi kalau mengklasifikasikan agen beras, agen minyak, agen LPG.
Itu urusan mudah buat saya.
Saya pastikan agen yang dimaksud Pak Sutioso tadi bukan agen minyak dan sejenisnya.
Tidak bisa dinafikan kasus ini.
Apesnya, warga negara Indonesia tersangkut dalam pusaran.
Siti Aisyah adalah perempuan muda lulusan SD.
Pernah kerja di konveksi dan berusaha mencari nafkah di sana sini.
Tak heran kuat dugaan Aisyah ini hanyalah korban belaka.
Informasi yang kita terima dari Malaysia ya.
Bahwa kemungkinan dia hanya digunakan.
Digunakan dia tidak menyadari bahwa itu adalah upaya.
Kelompok-kelompok tertentu yang diduga dari agen dari luar.
Dimanfaatkan tapi dia tidak tahu untuk apa.
Hanya untuk kegiatan.
Kalau ada pernah nonton yang
Jadi yang satu perempuan nutup mata.
Yang satunya lagi menyemprotkan sesuatu.
Dan itu dilakukan ada hampir 3-4 kali.
Diberi beberapa dolar dia untuk aksi itu.
Tapi yang terakhir.
Yang terakhir yang Kim Jong Nam ini diduga.
Di semprotannya itu ada bahan berbahaya.
Informasi yang disampaikan Kapolri.
Ada yang senada dengan Inspektur Kepolisian Malaysia.
Tapi hasil pemeriksaan Malaysia menyebut.
Pelaku mengetahui cairan yang disemprotkan mengandung racun.
Sesulit-sulitnya menemui artis tenar.
Rupanya lebih sulit menemui Siti Aisyah.
Kalau artis tenar dijaga pengawal.
Siti Aisyah justru dikawal aparat.
Proses penyelidikan menutup kesempatan perwakilan pemerintah.
Untuk kopi darat dengan Siti Aisyah.
Poin penting perlindungan pemerintah Indonesia saat ini adalah.
Hak kekonsuleran. Menteri Luar Negeri sekuat tenaga berusaha.
Agar pemerintah mendapatkan akses pendampingan hukum.
Bahkan KBRI Malaysia juga sudah menyiapkan pengacara.
Dan pada tanggal 21.
Sebelum saya kembali ke Jakarta.
Saya sudah ulang lagi permintaan tersebut.
Dan dari KBRI selain
Fungsi konsuler yang berjalan.
Maka kita juga sudah menyiapkan retainer lawyer.
Yang siap kapan pun untuk mendampingi. Sekali lagi.
Tentunya hukum negara setempat itu harus dihargai.
Dihormati, tetapi kita hanya ingin memastikan.
Bahwa hak-hak hukum warga negara kita tidak terkurangkan.
Di tengah upaya pemerintah tentu ada anjuran untuk keluarga.
Kementerian Luar Negeri berharap agar keluarga.
Ini bukan klise karena dalam situasi seperti ini.
Hanya sabar dan doa yang bisa membantu.
Kami minta keluarga untuk bersabar dan tentunya doa dan dukungan.
Bisa dibilang sudah.
7 malam berturut-turut keluarga dan warga sekitar melakukan pengajian.
Kini harapan berbalik pada upaya pemerintah memberikan hak hukum.
Bagi warga negaranya.
Minggu lalu adalah komunikasi terakhir Siti Aisyah dengan keluarga.
Kita simak apa saja yang ia sampaikan saat berkomunikasi melalui telepon.
Lagi di apartemen katanya, Dek.
Udah malam udah tidur katanya kan.
Bicarakan gimana Teh kabarnya, sehat apa baik?
Teteh akan pulang ke Serang.
Ya Neng ditangkap katanya ya kan.
Nggak tahu salah tangkap, nggak tahu gimana.
Saya bisa cepat.
Kata Bapak Wakil Presiden juga kan.
Korban dari korban.
Teteh saya kan mungkin nggak tahu.
Mungkin disuruh agensinya apa.
Ngerjain orang itu, soalnya teteh saya kan nggak tahu itu siapa siapanya.
Ya kalau suruh ngerjain ya ngerjain aja.
Namanya juga dibayar kan.
Sekali syuting itu biasanya kurang lebih ya 2.
Kita berbicara agak serius dulu ini.
Pertanyaannya, apakah karakter Siti Aisyah sangat pas dengan gaya seorang pemain operasi intelijen?
Ya seperti James Bond dan kawan-kawan lah misalnya.
Kita simak pengakuan kerabatnya berikut ini.
Pendiam tapi sering ngobrol dengan saudara.
Karena akan menjadi sedikit aneh jika ia sering ngobrol sendirian.
Coba kita cek karakter Siti Aisyah ini dari penilaian tetangganya.
Bu Nia dan Bu Ida.
Nggak tahu dia orangnya pendiam.
Iya, maksudnya nggak akrab sama tetangga gitu.
Banyak omong kalau ditanya.
Lewat-lewat aja gitu.
Banyak yang mengatakan Siti Aisyah adalah sosok yang cenderung tertutup.
Ketertutupan ini bahkan juga dirasakan oleh orang tuanya.
Seperti yang diutarakan ibu kandung Aisyah berikut ini.
Nggak tahu ibu mah di mana, di Malaysia.
Emang sini ke Malaysia, Bu? Nggak tahu.
Ada di Malaysia, Bu, katanya itu tersangka pembunuhan gitu aja.
Ibu mertuanya di Batam aja.
Semua boleh berspekulasi.
Tapi mau bagaimanapun Siti Aisyah adalah anak.
Dari orang tuanya yang memiliki penilaian sendiri.
Serta harapan bagi keselamatan sang anak.
Penting saya mah anak saya itu jangan dihukum, bebasin.
Pulangnya nanti ke Indonesia.
Karena anak saya itu nggak bersalah.
Nurut kepada orang tua.
Perintah Allah diturutin.
Kita dibantu aja lah.
Supaya beresin aja.
Sedalam apa sebenarnya pengetahuan keluarga Siti Aisyah?
Atas kehidupan dan kasus yang membelit.
Anggota keluarga mereka itu.
Nantikan wawancara saya dengan keluarga Siti Aisyah.
Usai jeda berikut ini.
Pemirsa, saat ini.
Saya berada di kediaman Siti Aisyah.
Dan saya berkesempatan untuk berbincang.
Dengan orang tua.
Atau ayah dari Siti Aisyah.
Dan juga kerabat dari.
Yaitu Pak Samin.
Saya ke Pak.
Astria terlebih dahulu.
Kapan keluarga tahu?
Kejadian yang menimpa.
Saya tahunya itu.
Terus setelah itu?
Ada yang menyampaikan kabar lain?
Ada yang cerita sama Bapak.
Tentang anak Bapak?
Ya dari ini, dari.
Dari Jakarta dulu tuh.
Itu mengenai kantor itu.
Itu sini itu.
Katanya nggak mau membunuh gitu ya.
Membunuh di situ didisahkan.
Membunuh gitu, membunuh orang gitu lah.
Nggak tahu aja bapaknya itu ya.
Ngeliat di TV itu.
Jadi ada kabar pertama dari Jakarta.
Dari Jakarta itu.
Hubungannya apa sama Bapak?
Atau sama Siti Aisyah?
Enggak udah apa-apa.
Nggak ada hubungan apa-apa.
Ya pokoknya saya melihat di itu aja.
Jadi lihat di TV terus TV aja.
Polisi sudah datang?
Gimana?
kurang tau sih sama polisi
Yang ditanyakan sama polisi?
Kurang tahu sih sama.
Apa yang ditanya?
Insya Allah saya juga.
Pertama ke sini gitu aja.
Di sanalah.
Yang sabar aja gitu.
Saya juga ngeliatnya ngebantu gitu.
Dari Kementerian Luar Negeri ada yang sudah menghubungi?
Ada wakil waktu itu udah pernah ke sini.
Apa yang disampaikan?
Ya udah diurus gitu itulah.
Namanya juga sira matawa di.
Ya mudah-mudahan aja gitulah.
Kalau Pak Samin tahu kejadian ini gimana?
Ya sama Pak dari TV.
Siti Aisyah itu kan kalau nggak salah kan kata saya anaknya Pak Sria nih.
Ah, nggak mungkin.
Ya, satu nggak berpendidikan ya Pak ya.
Wajahnya yang dilihat di
Diperlihatkan di televisi sama.
Setelah itu kan barusan jadi kita itu yakinnya itu datang wartawan.
Bahwa Siti Aisyah itu
Ketangkep masalah pembunuhan. Gitu.
Tapi itu juga saya emang nggak yakin gitu.
Nonton pertama kali di TV langsung tanya Pak Asria nggak?
Ini benar nggak kejadiannya atau gimana?
Belum, belum sempat.
Jadi besoknya lagi sempat saya nanya tuh.
Barusan iya katanya.
Waktu besoknya lagi wartawan udah banyak yang datang.
Iya, udah banyak.
Bahwa jadi saya tuh udah nyata bahwa itu benar Siti Aisyah gitu.
Pak Asriat sendiri percaya nggak apa yang dialami oleh Siti Aisyah?
Soalnya Aisyah itu dari dulu juga nggak, orangnya itu.
Ramah sama siapa pun juga.

Sama siapa pun dia begitu loh.
Apalagi sama tetangga pun dia.
Ga' na gini, nggak ada.
Belum pernah gitu.
Bingung, masa kita sedang gitu, gitu, gitu ya kan masyarakat kamu bingung.
Aisyah tuh kayak gimana sih orangnya, Pak?
Orangnya itu pendiam orangnya.
Sopan kita sama orang itu.
Apa juga dia mau.
Ama apa pun jaga mau.
Ibadah juga dia maunya.
Apa juga mau dia mah, suruh apa juga mau.
Orang tua itu nggak suka ngelak gitu.
Nggak ngelak suruh apa juga. Namanya anak.
Nurut perintah Allah,
Apa juga yang itu.
Nah, ini kan kita tahu bahwa Siti Aisyah itu dikabarkan bekerja di Malaysia.
Bisnis pakaian lah kira-kira begitu.
Bapak tahu dia bekerja di Malaysia?
Kalau di Malaysia mah ya.
Taunya Bapak mah di Batam gitu, jualan baju gitu tuh di Batam itu.
Jadi nggak tahu di Malaysia.
Iya gitu, di Batam, Pak, saya di Batam jualannya, jualan baju itu.
Mendengar itu di Batam itu.
Pak Samin tahunya dia di Batam juga?
Iya, tahu di Batam gitu.
Nggak tahu kalau ke Malaysia mah.
Iya gitu. Nggak tahu.
Terakhir ketemu kapan?
Ya, waktu Imlek itu pulang itu.
Waktu Imlek pulang, berarti sekitar Ya, mau
2 bulan, 2 bulan.
Iya, mau Imlek.
Sebelum kejadian ini dia pernah pulang?
Ya, gitu-gitu aja.
Berapa lama tinggal di sini setelah pulang?
Batas seminggu, 2 minggu ada.
Seminggu ada 2 minggu.
Kurang lebih lah kayaknya, Mas.
Ya.
Mingguan 2 mingguan, Pak. 2 mingguan kurang lebih lah gitu di sini. Iya.
Dan waktu di sini ada pembicaraan apa yang Bapak ingat?
Nggak ada bicara apa-apa.
Dia itu. Kalau Pak Sami sempat ketemu waktu pulang itu?
Pulang sempat ke rumah juga.
ngobrol sih enggak

Cuma ya memang waktu itu pernah ngomong dia itu katanya mau

Cuma itu doang minta doanya.
Cuma cukup
Waktu pulang itu?
Iya, sebelum berangkat.
Cuma itu doang sepengetahuan saya.
Cuma minta doanya.
Ya saya doakan ya, namanya saya saudara gitu.
Cuma sebatas itu doang.
Dijelasin nggak program TV kayak gimana gitu?
Kurang tahu, Pak, sepertinya.
Tahu shooting iklan, tahu shooting apa yang gue tahu.
Yang jelas mau shooting aja gitu aja.
Jadi mintanya doanya doang, cuma itu doang.
Jadi sebatas itu doang, Pak.
Bapak sempat diomongin nggak sama Aisyah?
Atau sama ibu sempat bilangin nggak sama Aisyah?
Ibu aja tuh kan.
Sama ibu kali, sama ibu mah bilang gitu kan.
Tapi dia mau syuting aja kita sama ibu.
Ibu begitu.
Ibu. Ini memang masih ada tuh.
Bilangnya gitu mau syuting aja.
Bu, doakan aja saya mau syuting apaan?
Bukan begitu.
Ya saya nggak tahu sebenarnya masalahnya.
Bagaimana doanya.
Minta doanya, minta gitu.
Gitu lah. Ya selanjutnya saya nggak tahu, Pak. Ya,
Ada keinginan untuk menghubungi Aisyah nggak?
Ya, kalau bisa mah mau aja gitu.
Ya kalau bisa misalnya kalau dikasih begitu ya.
Aisyah, mau hubungin Aisyah ya.
Sudah ada pembicaraan dengan Kementerian Luar Negeri atau pemerintah daerah untuk bisa memfasilitasi gitu?
Belum, belum ada. Belum ada.
Disambungkan itu sama Pak Lulu gitu Pak ya.
Belum bisa ditemui.
Palalu itu.
Siti Aisyah belum bisa ditemui gitu, pernah gitu.
Ini Bapak Asrial.
Muhammad Iqbal, belum.
Cuma ya keadaannya ya sehat gitu, Pak.
Di Malaysia nya. Ya.
Itu yang dikabarkan.
Dalam kondisi sehat gitu ya. Ya, Nah,
Keluarga bagaimana menyikapi ini?
Bagaimana warga sekitar menyikapi ini juga?
Saya sangat sedih ya Pak.
Sangat sedih gitu.
Ya itu mah kita diserahkan sama pemerintah aja lah.
Mudah-mudahan minta bantuannya gitu, Pak.
Supaya Siti Aisyah ini nggak dipersulit gitu, Pak.
Itu aja misalnya.
Kepala kepercayaan di atas gitu.
Baik Pak Presiden.
Saya bilang, mudah-mudahan anak saya itu.
Jangan sampai dihukum lah.
Kalau belum tentu salahnya itu. Ya.
Warga sekitar gimana, Pak?
Begitu juga pada.
Alhamdulillah kita pada gitu aja.
Mendukung ya, memberikan.
Mendukung gitu, mendukung.
Jadi sekarang upaya keluarga apa? Menunggu saja keputusan apa pun yang dihasilkan oleh.
Ya itu mah ya terserah aja mama.
Yang Ya paling kita menunggu doang ya.
Nunggu doang itulah.
Udah banyak di situ yang menanganin katanya.
Saya harapkan pemerintah membantu ya.
Kalau Pak Samin.
Tahu bisnisnya Aisyah nggak?
Kurang tahu, Pak.
Nggak tahu ya.
Iya, kurang tahu.
Cuma sebatas itu tahunya Pak, ke Batam aja gitu Pak.
Jadi nggak suka, saya tuh nggak suka neliti kerja apa.
Ngerja apa enggak, Pak.
Cuma sebatas itu doang.
Taunya ke Batam aja kerja gitu.
Pak, Aisyah tuh lahir di sini ya?
Bagaimana kemudian sampai akhirnya ke Batam dia?
Dari lahir kemudian sekolah sampai?
Lulus SD nggak melanjutkan lagi?
Terus setelah itu?
Langsung dia lama-lama, udah lulus itu lama-lama.
Ke Jakarta itu, kerja itu.
Kompas itu doang.
Berapa lama itu?
Waktu itu akhirnya berkeluarga ya? Berkeluarga.
Terus akhirnya bercerai.
Setelah bercerai baru kemudian.
Pulang lagi ke rumah sini.
Berapa lama itu? Cukup lama atau?
Paling ada 5 bulan mah kita di rumah.
Lama-lama kan ya dia.
Ngomong kerja itu gitu.
Kerja ke Batam itu. Iya.
Ya, doain aja lah, Pak. Bapak.
Yang penting selamat di mana juga lah.
Yang penting hati-hati aja gitu, Pak.
Banyak orang yang datang, Pak, ke rumah.
Jadi tamunya Aisyah gitu.
Teman yang datang. Dari mana?
Dari mana-mana saja gitu.
Waktu Aisyah ada di rumah ini.
Nggak ada. Nggak ada ya? Nggak ada.
Cuma Aisyah sendiri.
Teman-temannya kadang-kadang itu.
Tapi nggak ada yang datang ke sini.
Orang sininya juga bekas teman-teman dulu-dulunya gitu.
Biasa itulah sebenarnya.
Kalau dari luar mah nggak ada dari Batang Pisang. Enggak.
Dan nggak ada hal yang mencurigakan ya?
Aisyah terakhir berkomunikasi.
Berarti setelah pulang dari itu.
Dari Malaysia atau dari Batam.
Yang Bapak tahu itu.
Iya, sebelum Imlek, bener.
Setelah itu pergi lagi ke
Ke Batam atau ke Malaysia. Ya.
Dalam waktu itu sempat menghubungi nggak?
Ya kalau belum di gini mah.
Sehat Asih.
Sama ibu apa sama bapak? Sama ibu mak gitu. Mak, saya doain aja saya mau kerja gitu.
Ya, saya doain. Pulang lagi nelfon mas, saya pulang kerja capek gitu.
Mau mandi gitu, bukan siapa ya, mandi. Ya terima kasih, mau makan itu bilang gitu sama mamanya gitu.
Jadi kan orang tua kan ya bagaimana sih kalau kadang-kadang gitu makan enak.
Bang ini makan, aduh ya.
Aisyah itu anak ke empat. Empat.
Lagi di situ lagi jualan.
Ada di sini, di
Nggak ada di situ lagi jualan.
Serang ya.
Di sini juga ada.
Anak pertama dan kedua.
Anak pertama dan kedua laki-laki.
Laki-laki, ketiga laki-laki, empat ini perempuan.
Dan anak keempat.
Keempat itu
Yang terakhir ya.
Baiklah, terima kasih Pak atas waktu dan kesempatannya berbincang bersama kami.
Mudah-mudahan kita doakan bersama.
Yang terbaik untuk Keluarga dan anak Bapak. Amin.
Kami masih akan berbincang dengan narasumber lainnya terkait dengan kisah yang menimpa Siti Aisyah ini.
Tetaplah bersama kami.
Kita sudah mendengar bagaimana harapan keluarga Siti Aisyah terhadap pemerintah.
Namun meski terjerat kasus yang tergolong berat,
Hingga kini pemerintah belum mendapat akses ke konsuleran untuk mendampingi Aisyah secara intensif.
Desakan pun datang dari berbagai pihak.
Salah satunya dari lembaga swadaya masyarakat yang selama ini fokus pada kerja-kerja perlindungan hak tenaga kerja migran.
Namun berdasarkan data Badan Nasional Penempatan dan Perlindungan Tenaga Kerja Indonesia,
Siti Aisyah tidak masuk dalam daftar tenaga kerja Indonesia.
Yang bekerja di luar negeri.
Kami akan membahasnya dengan Kepala Pusat Studi Migrasi Migrancare,
Anis Hidayah yang juga turut mendampingi keluarga Siti Aisyah.
Sejak kasus ini mencuat.
Mbak Anies, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Bagaimana Migrant Care melihat kasus Siti Aisyah ini sebenarnya?
Sejak awal kasus ini muncul, sebenarnya kita sudah yakin bahwa Siti Aisyah adalah korban gitu.
Korban dari manipulasi satu kasus di mana.
Dijadikan sebagai pelaku sebuah sindikat kejahatan.
Karena dalam banyak kasus yang kami tangani selama ini.
Meskipun berbeda gitu ya, ini kan kasus politik gitu.
Seperti kasus sindikat narkoba.
Buruh migran itu menjadi salah satu kelompok yang diincar.
Karena posisinya ya diperdaya, posisinya lemah, rentan gitu.
Nah, kalau Siti Aisyah ini sebenarnya tenaga kerja.
Kita atau bukan?
Sebenarnya dia bekerja di Malaysia dan memang tidak berdokumen bagi kami.
Ya bahasa pemerintah ilegal, tetapi sebenarnya tidak ada manusia yang ilegal kan.
Berdasarkan konvensi buruh migran yang sudah diratifikasi pemerintah.
Itu mestinya tidak ada diskriminasi apakah buruh migran berdokumen atau tidak.
Kemudian ada pembedaan perlakuan.
Ini yang sebenarnya kita kritik dalam kasus ini gitu.
Siapa pun warga negara Indonesia.
Yang terbukti bekerja di satu negara.
Maka dia adalah buruh migran Indonesia.
Apa pun statusnya gitu. Ini.
Padahal selama 2 tahun di bawah pemerintahan Jokowi.
Saya kira menyoal soal itu hampir jarang dilakukan gitu.
Tetapi dalam kasus ini pemerintah menyoal tentang itu.
Oke, Anda kemudian terlibat dengan keluarga.
Bagaimana keluarga sesungguhnya melihat ini?
Apakah mereka juga yakin bahwa Siti Aisyah termasuk
Yang dijebak gitu.
Tentu saja kalau dari informasi keluarga.
Apalagi membayangkan ini high level profile kasus begitu ya.
Korea Utara, kakak tiri pemimpin negara besar gitu.
Membayangkan itu saja nggak sampai gitu.
Kami saja yang bekerja di isu buruh migran saya kira juga agak terkejut gitu.
Sampai skandal politik buruh migran juga.
jadi saya kira perasaan orang tua yang berpikir itu juga tidak ada yang bisa dipercaya gitu
jadi saya kira perasaan orang tua yang berpikir itu juga tidak ada yang bisa dipercaya gitu
jadi saya kira perasaan orang tua yang berpikir itu juga tidak ada yang bisa dipercaya gitu

TKI selama ini di Malaysia.
Rasanya kok jauh sekali gitu.
Bahwa dia bagian dari agen, bagian dari pelaku pembunuhan kakak tiri pemimpin Korea Utara.
Siti Aisyah diminta untuk menjadi salah satu pemeran dalam acara.
Itu yang sering kali kita dengar.
Informasi itu juga didapat dari.
Dari oleh Mbak Anies?
Iya, yang kita gali dari.
Keluarga pertama adalah.
Informasi apa yang.
Diperoleh gitu karena Siti Aisyah kan.
Sempat berkomunikasi dengan keluarga ya pasca ditangkap.
Jadi memang dia ditawari.
Mengerjain orang di bandara gitu ya.
Ditangkap polisi pun dia masih yakin.
Mungkin saya juga tidak lama gitu.
Karena saya ini hanya salah tangkap.
Karena saya menjalani proses.
Sebagai reality show untuk syuting.
Sebuah stasiun televisi gitu.
Jadi itu saja ya yang.
Yang sampai hari ini.
Memang masih diyakini keluarga gitu.
Penanganan di Malaysia ada yang janggal nggak?
Menurut Mbak Anies? Bagaimana kemudian
Sampai sekarang kita belum punya.
Akses untuk bertemu langsung dengan.
Siti Aisyah, begitu juga itu artinya.
Dalam proses hukum yang.
Masih, saya nggak tahu.
Sudah dapat pendampingan hukum atau belum?
Memang menurut hukum acara pidana.
Di Malaysia selama masa penyelidikan.
Investigasi itu belum.
Jarang tidak memperbolehkan.
Bahkan memberi akses ke konsuleran.
Termasuk dalam kasus ini.
Dan ini tidak hanya 7 hari, tetapi sejak kemarin.
Diperpanjang lagi 7 hari ke depan.
Tetapi yang kami sayangkan, yang migran care.
Sayangkan adalah statement dari.
Polisi Diraja Malaysia yang mengatakan.
Dan meyakini Aisyah adalah pelaku.
Padahal proses hukumnya ini kan.
Dini gitu ya, penyelidikan.
Belum proses di peradilan dan lain sebagainya.
Tetapi sudah mengambil kesimpulan.
Menurut kami ini sangat.
Tidak etis mengatakan Aisyah bagian dari pelaku.
Gambar CCTV itu.
Tidak menunjukkan apa apa menurut Anda?
Karena di situ terlihat sekali Siti Aisyah.
Meletakkan tangan yang sudah.
Dilumuri apa pun itu.
Ke wajah Kim Jong Nam.
Dan kemudian akhirnya meninggal dunia.
Dan lain sebagainya.
Iya, tetapi kan selalu ada alasan.
Kenapa dia melakukan itu.
Jadi memang dia melakukan itu.
Sebagai sebuah reality show.
Bukan memiliki niat untuk.
Membunuh seseorang gitu.
Dalam hukum saja kan juga dikenal istilah motif ya.
Dan di dalam hukum pidana Malaysia.
Itu juga dikenal ada motif.
Pasal 302 Penal Code.
Di sana juga ada pembunuhan.
Berencana, ada pembunuhan.
Yang tidak direncanakan.
Sehingga mengakibatkan korban meninggal dunia.
Dan itu tuntutan hukumnya juga berbeda.
Orang mengatakan, sebagian orang.
Mengatakan bahwa apa yang dilakukan oleh.
Siti Aisyah ini terlihat terkesan profesional.
Dan kemudian orang menghubung-hubungkan.
Siti Aisyah sebagai agen.
Siapa pun yang bertanggung jawab.
Melakukan pembunuhan itu.
Saya tidak percaya sama sekali gitu ya.
Karena yang saya pahami dari kenapa.
Banyak perempuan Indonesia.
Terpaksa keluar negeri itu adalah.
Untuk memperbaiki kehidupan mereka gitu.
Jadi tidak ada niatan untuk melakukan kejahatan.
Kalau melakukan kejahatan saya.
Kira.
Tidak perlu datang jauh ke negeri orang.
Meninggalkan keluarga gitu ya.
Karena Aisyah juga punya anak, punya orang tua.
Jadi saya kira situasi.
Kenapa migrasi berlangsung?
Itu juga tidak bisa dilepaskan dari.
Sampai sejauh mana kemudian?
Keterlibatan Migrant Care nantinya ini?
Dalam banyak kasus yang terjadi.
Biasanya kita juga.
Selain mendampingi keluarga.
Memantau proses hukum yang berlangsung gitu.
Apalagi ini Jakarta Kuala Lumpur kan.
Tidak terlalu jauh gitu ya.
Jadi bagaimana memastikan proses hukum ke depan.
Yang berlangsung di mahkamah.
Itu berjalan secara fair begitu ya.
Menggunakan bahasa yang dipahami.
Atau disediakan penterjemah.
Dan memastikan peradilan yang fair.
Tidak penghakiman seperti yang berlangsung sekarang ini gitu.
Yang kedua tentu memang keluarga juga punya hak.
Untuk mendapatkan informasi yang resmi dari pemerintah.
Tentang proses hukum yang dijalani.
Aisyah di.
Malaysia seperti apa gitu. Jadi tidak.
Mendapatkan informasi yang simpang siur.
Yang sumbernya dari mana-mana.
Tetapi informasi resmi dari pemerintah.
Mbak Anies sampai sekarang masih.
Menganggap bahwa Aisyah ini korban ya?
Jadi bukan pelaku yang kemudian.
Menjadi kaki tangan dari sebuah otak.
Kejahatan dan lain sebagainya. Betul, Mas.
Karena Migrant Care sendiri.
Seperti yang saya sampaikan, bertahun-tahun.
Menangani banyak kasus ya, dalam banyak.
Itu seperti di Malaysia ya.
lima puluh satu persen buruh migran yang
Terancam hukuman mati di Malaysia itu.
Menjadi korban sindikat.
Narkoba gitu. Mereka tidak.
Bukan kurir, mereka tidak tahu menahu.
Tetapi mereka dijadikan kurir oleh.
Sindikat gitu. Kasus.
Yang juga sedang kami dampingi sekarang.
Di Filipina itu juga seorang buruh migran.
Yang direkrut oleh sindikat.
Narkoba internasional, bahkan dia.
India, ke Dubai, ke
Peru, sempat tinggal beberapa lama.
Di sana dan tertangkap di Manila.
Gitu. Dan dia bukan sama sekali bukan.
Kurir, dia nggak tahu sama sekali.
Bahwa tujuan perjalanan.
Itu adalah untuk.
Sebagai bagian dari sindikat itu.
Jadi berkaca dari kasus-kasus.
Seperti itu dan kami.
Sekali lagi buruh migran dalam.
Kejahatan itu memang dimanfaatkan untuk.
Dijadikan sebagai bagian.
Dari pelaku gitu. Iya, tapi kalau.
Peran Siti Aisyah tidak sendiri. Ada.
Orang Vietnam di sana.
Yang kabarnya juga bukan orang.
Sembarangan, artinya dia pernah ikut lomba.
Misalnya begitu. Kemudian ada orang.
Malaysia, ada orang Korea Utara.
Ada sejumlah orang Korea Utara yang
Diduga ikut terlibat dalam.
Peristiwa ini dan sampai sekarang.
Masih buron, masih melarikan diri.
Anda tetap melihat bahwa.
Siti Aisyah ini diperalat.
Iya, bagi Migrancare.
Dia adalah korban yang dimanfaatkan.
Kita juga tidak boleh terlalu.
Jauh menghakimi sebelum proses.
Hukum ini berjalan gitu. Apalagi.
Sangat menarik statement dari.
Kedutaan Korea Utara.
Di Malaysia misalnya menyatakan bahwa.
Dan beberapa orang yang ditangkap.
Terungkap di bandara itu dilepaskan.
Karena diduga tidak.
Terkait dengan operasi intelijen.
Kim Jong Nam meninggal dunia. Gitu.
Maksudnya walaupun sudah ada.
Jadi kalau tidak salah statement.
Kedutaan Besar Korea Utara.
Menyatakan kalau memang Kim Jong Nam.
Itu meninggal karena racun.
Yang dihirup gitu mestinya.
Siti Aisyah dan.
Satu warga Vietnam itu juga bisa.
Meninggal dunia karena menghirup udara.
Yang sama di tempat.
Yang sangat dekat.
Pemerintah melihat ini?
Sudah ada pertemuan dengan pemerintah?
Mbak Anies menjadi.
Fasilitator antara.
Tadi pagi kita bertemu Migrant Care.
Keluarga dengan Kementerian Luar Negeri.
Menempatkan.
mbak anies menempatkan kasus ini
Pada duduk perkara di mana.
Isu utamanya adalah memang pelindungan warga negara.
Sejak awal kasus ini muncul.
Pak JK sebagai representasi pemerintah Indonesia.
Juga menyampaikan bahwa.
Dugaan kuat Siti Aisyah sebagai korban.
Itu besar sekali gitu ya.
Dan diarahkan sebagai bagian.
Dari agen itu sulit untuk.
Ini ada silang pendapat.
Antara kita dan Malaysia.
Apa jenis racun yang menewaskan Kim Jong Nam?
Berdasarkan informasi penyelidikan.
Kepolisian Malaysia, korban terpapar.
Gas Syaraf VX. Meski penyelidikan
Kasus ini telah berkembang, status.
Siti Aisyah masih belum jelas.
Pemerintah terus mendesak pihak Malaysia.
Untuk dapat memberikan hak kekonsuleran.
Kepolisian Malaysia menyatakan bahwa gas saraf.
VX adalah racun yang digunakan.
Untuk membunuh Kim Jong Nam di Bandara.
Internasional Kuala Lumpur.
Bahan kimia ini diyakini sebagai senjata.
Kimia paling beracun di dunia.
Perserikatan Bangsa-Bangsa mengklasifikasikan.
Bahan kimia tersebut sebagai senjata.
Racun VX tidak berasa, tidak berbau,
Dan dinyatakan terlarang kecuali untuk
Keperluan riset, medis, atau farmasi.
Jika terserap, racun ini bisa membunuh.
Dalam waktu 15 menit.
Kita akan saya salah. Ya.
Bahan kimia tu jumlah kalau dimasuk.
Dalam jumlah yang kecil, susah kita.
Kan? Sorry, sorry, but Malaysia Chemical tu, chemical tu diharamkan ke? Dituduh masuk ke?
Macam mana?
Apa dia?
Chemical itu sudah semesti diharamkan.
Kerana ia adalah sejenis chemical.
Weapon memang diharamkan di sini.
Ya. Ini berkemungkinan dituduh Wah, itu biarlah kita siasat.
Ya, macam mana dia masuk, kita kena siasat lah.
Pemerintah Indonesia mendesak Malaysia.
Segera memberi akses konsuler kepada Siti Aisyah.
Pemerintah Indonesia berharap bisa segera.
Memberi bantuan hukum kepada Siti.
Yang diduga terlibat dalam pembunuhan.
Kakak tiri pemimpin Korea Utara.
Bahwa kewajiban negara yang menahan.
Untuk memberikan akses konsuler.
Yang kita sampai saat ini kita belum terima.
Oleh karena itu, selain mendorong.
Baik oleh KBRI di sana maupun di sini.
Melalui kedutaan.
ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua ketua
Sini, Menteri Luar Negeri kita.
Pada saat pertemuan IMM Retreat di Boracay.
Filipina kemarin berinisiatif untuk melakukan.
Pertemuan trilateral dengan Menteri Malaysia.
Menlu Malaysia, dan Menteri dan Menlu Vietnam.
Tujuannya hanya satu.
Untuk meminta akses konsuler.
Pemerintah juga terus menelusuri.
Suri apakah Siti Aisyah merupakan korban atau memang terlibat dalam pembunuhan saudara tiri Presiden Korea Utara Kim Jong Nam.
Saya sudah sampaikan ke Menteri Luar Negeri agar didampingi terus lewat pengacara yang sudah ditunjuk agar diberikan perlindungan kepada Siti Aisyah.
Apa pun biar semuanya nanti terang benderang.
Apakah dia ini korban ataukah memang ikut dalam, enggak, ini semuanya kan masih berlangsung, masih berproses, masih juga ada interogasi-interogasi yang selalu didampingi.
Jadi nantilah kalau sudah kira-kira kelihatan kepastiannya nanti saya sampaikan. Ya.
Sebelumnya, permintaan pemerintah Indonesia untuk
Akses kekonsuleran Siti Aisyah yang terlibat tewasnya kakak tiri pemimpin Korea Utara masih belum dapat dikabulkan.
Duta Besar Malaysia di Jakarta meminta pemerintah Indonesia bersabar sampai proses investigasi selesai.
Malaysia memahami tentang kehendak Indonesia, khususnya untuk memberi consular service.
Tetapi kita harus sedar bahawa investigasi polis masih dijalankan.
Dan kita mahu supaya investigasi itu tidak di non-interrupted.
And then sebab kita tahu bahawa kes ini adalah satu kes yang sensitif.
Jadi kita kena harus membenarkan polis membuat investigasinya dengan terbaik sekali, tanpa gangguan dan tanpa halangan.
Duta Besar Malaysia untuk Indonesia menyatakan Siti Aisyah sejauh ini masih ditahan.
Untuk proses pemeriksaan sampai ditemukannya bukti-bukti.
Di Malaysia ini kita pegang kepada perkara yang adil, keadilan. Person is innocent until proven guilty. Jadi oleh sebab itu kita tidak harus membuat angkara.
Tentang kedudukan yang ditahan itu, Siti Aisyah itu.
Jadi biarlah polis menjalankan investigasinya dengan secara detail dan selepas.
Habis investigation itu, kita boleh benarkan dan kita lihat apa yang.

DPR mendorong agar pemerintah Indonesia tidak hanya memastikan pendampingan hukum.
Namun juga berkoordinasi dengan Malaysia agar akses informasi kasus ini dapat diketahui.
Tugas kita hanya perlu verifikasi tentang posisi Siti Aisyah di situ.
Saya begini, Siti Aisyah itu masih memegang paspor Indonesia.
Dan kita terikat dalam.
Pembukaan Undang-Undang Dasar untuk melindungi segenap bangsa Indonesia dan seluruh tumpah darah Indonesia.
Maka tanggung jawab negara adalah melindungi Siti Aisyah.
Jadi betul saya kira pemerintah harus menyiapkan penasehat hukum kepada Siti Aisyah.
Dan berkoordinasi dengan pihak Malaysia untuk memberikan akses kepada pihak Indonesia untuk dalam tanda petik melindungi Siti Aisyah. Bagaimana?
Peran Siti dalam kasus pembunuhan ini sendiri masih belum jelas.
Otoritas Malaysia telah menetapkan setidaknya 7 orang sebagai sumber penyelidikan.
Seorang warga negara Indonesia, seorang warga negara Vietnam, dua warga negara Korea Utara,
Dan tiga orang warga negara Korea Utara lainnya yang masih diburu oleh kepolisian Malaysia.
Itulah kira-kira yang diduga menjadi penyebab dari kematian Kim Jong Nam yang hingga saat ini masih menjadi.

Mbak Anies melihat ada upaya sungguh sungguh dari pemerintah untuk menangani kasus ini?
Saya masih percaya bahwa pemerintah punya komitmen untuk melindungi warga negaranya yang punya masalah hukum.
Apalagi saya kira posisi pemerintah saat ini sebagai negara pengirim buruh migran itu sudah meratifikasi.
Salah satu mandat ratifikasi konvensi itu adalah memastikan setiap buruh migran ketika menghadapi.
jika ada katorreban mereka harus berada di negara

Harus dipastikan mendapatkan bantuan hukum, mendapatkan peradilan yang fair, mendapatkan fasilitas penterjemah, pendampingan, dan lain sebagainya.
Jadi saya kira berkaca dari itu kami masih meyakini bahwa ada komitmen yang masih bisa terus didorong.
Sebentar Mbak Anies, kita tahan dulu.
Kita hubungi terlebih dahulu pihak KBRI Kuala Lumpur. Sejauh
Apa upaya pemerintah berusaha memberikan perlindungan terhadap
Warga negara Indonesia yang tengah tersangkut kasus hukum di Malaysia.
Kita sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan kuasa usaha ad interim KBRI Kuala Lumpur,
Andreno Erwin. Selamat malam, Pak Andreno.
Selamat malam, Pak. Ya.
Hingga saat ini bagaimana dengan hak kekonsuleran bagi Siti Aisyah?
Kami masih menunggu diluluskannya permintaan KBRI atau pemerintah Indonesia.
Untuk bisa bertemu dengan saudari SA yang saat ini ditahan di tahanan polisi.
Memang belum ada informasi, tapi kami berharap masa 7 hari kedua ini.
Sudah ada titik terang agar kami bisa bertemu dan mendampingi yang bersangkutan.
Berdasarkan aturan yang ada di Malaysia, berapa lama seorang tersangka
Tidak didampingi oleh kuasa hukum, Pak?
Peraturan Malaysia itu menyebutkan 14 hari.
Jadi pada saat yang bersangkutan ditangkap, hari pertama itu 1 dalam 24 jam mereka tidak perlu memberitahukan siapa-siapa.
Sudah itu mereka ditahan atau tersangka ditahan 7 hari pertama dan juga bisa ditambah maksimum sampai 14 hari.
Sesuai keperluan daripada penyidikan yang dikembangkan oleh kepolisian Malaysia.
Di aturan tersebut jelas disebutkan bahwa pada masa penahanan yang 14 hari ini maksimum, ya.
Ini juga atas izin dari Federal Court atau Magistrate.
Pihak tersangka tidak boleh didampingi oleh siapa pun, termasuk oleh pengacara.
Dan tidak juga punya hak untuk berkomunikasi dengan siapa pun begitu Pak ya?
Ya, semuanya memang tidak diperkenankan. Oke.
Pak, sepengetahuan atau bagaimana kemudian KBRI menangkap nuansa yang ada dari pihak Malaysia?
Apakah Malaysia masih meyakini bahwa Siti Aisyah ini adalah pelaku aktif atau justru korban?
Kalau dari pihak kami tentu kami melihat saudari ASA adalah korban dari dugaan keterlibatannya begitu.
Jadi mungkin harus dilihat kacamatanya seperti itu yang kita pahami.
Namun tentu pihak kepolisian Malaysia memiliki pendapat sendiri.
Pendapat yang memang diutarakan kalau kita lihat pada saat keterangan pers disampaikan oleh Kepala Polisi Malaysia.
Namun demikian, setelah kami perhatikan, apa yang disampaikan itu sifatnya hanya satu sisi.
Atau hanya one sided story saja.
Suatu hal yang menurut kami sangat prematur.
Karena apa? Karena disampaikan hanya untuk konsumsi media.
Dan umumnya satu kesimpulan apakah seorang terlibat atau tidak itu kan hanya ditentukan pada saat proses pengadilan.
Jadi kami dalam kesempatan ini menekankan bahwa one sided story yang disampaikan oleh pihak Malaysia ini belum merupakan satu kesimpulan.
Dan masih terlalu dini untuk menyatakan bahwa saudari SA ini memang.
Tersangka seperti itu.
Bagaimana publik Malaysia atau katakanlah media Malaysia menangkap kasus ini?
Khususnya perhatian pada Siti Aisyah.
Saya tidak melihat ada satu perhatian khusus ya mengenai keterlibatan saudara SA di mata publik Malaysia.
Condongnya di sini saya lihat lebih banyak kepada hubungan bilateral antara Malaysia dengan Korea Utara.
Yang terkendala atau mengalami satu kondisi yang mungkin tidak sebaik sebelumnya akibat adanya insiden ini.
Itu yang menjadi liputan umumnya di media Malaysia.
Jadi cerita tentang Siti Aisyah tidak terlalu banyak mengambil porsi perhatian ya Pak ya?
Ada, tapi persentasenya saya rasa lebih sedikit daripada yang diliput mengenai hubungan Malaysia dengan Korea Utara. Ya.
Kalau kita melihat tadi standpointnya berbeda.
Pemerintah Indonesia meyakini bahwa Siti Aisyah ini adalah korban, sementara.

Menganggap Siti Aisyah hingga saat ini adalah pelaku aktif.
Apa yang akan dilakukan sebagai upaya untuk membantu Siti Aisyah dari pihak pemerintah kita, Pak?
Yang pasti pertama akses konsuler itu adalah hak mutlak atau syarat yang harus kita dapatkan pertama.
Setelah itu akan ada pendampingan dari pengacara kita, pengacara yang memang bisa beracara sesuai dengan hukum Malaysia di sini.
tentunya nanti pengacara juga kalau tidak dan nanti juga akan terjadi
Meminta keterangan-keterangan dan juga akan menyandingkan.
Apa yang disampaikan oleh pihak polisi Malaysia dengan apa yang mungkin pengacara nanti akan siapkan.
Jadi legal argument dari pengacara mungkin nanti akan juga menentukan sejauh mana.
Apa yang saat ini dituduhkan oleh pihak Malaysia ini, apakah memiliki dasar sesuai atau tidak.
Siapa pengacaranya? Sudah ditunjuk kuasa hukum?
Atau KBRI sudah mempersiapkan pengacara untuk Siti Aisyah?
Dari semenjak tanggal 16 yang bersangkutan itu ditangkap, kami sudah menyiapkan.
Dan saat ini pengacara dari kantor pengacara Gui dan Azura yang akan mewakili KBRI.
Untuk memberikan bantuan hukum kepada saudari SA.
Posisinya bagaimana Pak menurut Bapak?
Pak, potensi untuk Siti Aisyah ini bisa kembali dan tidak terjerat?
Saya belum bisa memberikan komentar terlalu dini di sini.
Kenapa? Karena proses pengadilan sendiri belum berjalan.
Apa yang ada saat ini hanya one sided story ya.
Hanya satu argumen yang memang disampaikan oleh pihak Malaysia.
Kita lihat nanti jalannya pengadilan seperti apa.
Tentunya nanti akan ada bukti-bukti yang bisa memperkuat atau juga memperingan saudara SA.
Seperti itu.
Ini masih terlalu dini.
Baik, apakah ada kemungkinan Pak pihak keluarga orang tua dari Siti Aisyah dihadirkan ketika sidang berlangsung?
Saya tidak dalam posisi untuk mengatakan mungkin apa tidak ya.
Namun dalam kesempatan ini saya hanya ingin menghimbau saja.
Kiranya via keluarga sebisa mungkin tidak terlalu banyak diekspos seperti itu.
Karena apa? Karena ini mungkin akan memberikan pressure tersendiri buat mereka.
Jadi harapan kami yang bersangkutan atau keluarganya juga diberikan atau dilindungi privasinya agar tidak terlalu sering diekspos seperti itu.
Jika penahanan kemudian ini sudah dibuka kemungkinan untuk ada hak konsulernya pada tanggal 1 Maret, Pak ya?
Berapa lama kira-kira berdasarkan kondisi yang ada di Malaysia biasanya kemudian kasus ini berperkara di persidangan?
Kita butuh waktu berapa lama lagi untuk menunggu?
Jadi 1 Maret batas akhir.
Sebelum 1 Maret harusnya pihak polisi sudah harus menyiapkan tuduhan-tuduhan apa yang akan disampaikan ke kejaksaan.
Kalau memang yang bersangkutan dianggap bersalah dengan bukti-bukti yang ada akan terus ke pengadilan.
Kalau tidak, akan dibebaskan.
Proses pengadilan melihat daripada kasus ini bisa memakan waktu persiapannya sekitar minimum 6 bulan.
Ada yang bilang bisa juga 1 tahun.
Namun demikian, karena high profile kasus.
Ini juga banyak menarik perhatian dari media internasional dan dunia internasional.
Bisa saja ini dipercepat prosesnya.
Namun demikian 1 Maret itu baru awal dari satu proses hukum yang akan berjalan.
Dan ini tergantung daripada proses pengadilannya.
Berapa lama yang akan dilaksanakan.
Kuasa Hukum Ad Interim KBRI Kuala Lumpur, Andreno Erwin.
Terima kasih, Pak.
Mbak, yang kita hadapi ini adalah Malaysia.
Dan kasus buruh migran kita dengan Malaysia.
Itu bisa dikatakan cukup lumayan lah begitu ya.
Pengalaman selama Mbak Anies dan kawan-kawan Migrant Care mendampingi atau menjadi pendamping tenaga kerja kita.
Yang kemudian terlibat kasus hukum di Malaysia itu seperti apa?
Karena ini akan berimplikasi kepada Siti Aisyah.
Beberapa kasus seperti misalnya Nirmala Bonat.
Memang terjadi kasus 2004.
Baru kemudian ada vonis itu lumayan lama ya.
2012, artinya 8 tahun.
Akhirnya divonis 12 tahun penjara.
Kemudian kasus Siti Hajar juga akhirnya majikan dipenjara.
Dan saat ini Malaysia juga sedang memproses kasus Suyantik yang juga disiksa secara keji oleh majikan.
Tetapi masih banyak catatan kasus kasus lain.
Di mana buruh migran kita menjadi korban kekerasan.
Tetapi kasus itu dipetieskan di kepolisian.
Cukup dan lain sebagainya.
Jadi menurut saya ada dua referensi sekaligus ya.
Satu referensi kita masih harus percaya proses hukum di sana fair.
Tetapi di sisi yang lain juga ada kasus yang tidak berpihak.
Jadi menurut saya ya bagaimana pemerintah kemudian terus menguatkan komitmen.
Artinya sampai sejauh ini sebenarnya kalau di catatan Migrant Care menunjukkan bahwa.
Posisi tenaga kerja kita di sana jika berkasus itu tidak terlalu baik ya?
Artinya mengharapkan pengadilan yang fair, adanya fair trial itu buat Indonesia itu masih jauh panggang dari api.
Apa yang bisa kita lakukan untuk itu ya, kira-kira menurut Migrant Care?
Ya tentu mengawal kasus ini dan mengajak banyak pihak untuk mengawal gitu ya.
Meskipun proses hukum di satu negara tidak bisa diintervensi, tidak bisa dipengaruhi.
Publik itu menurut saya penting gitu.
Jadi bagian penting dari proses hukum adalah pengawasan luas oleh publik itu.
Dan dalam kasus-kasus buruh migran, termasuk dalam kasus Siti Aisyah, saya kira kesadaran publik untuk aware bahwa ini memang harus dikawal bersama sebagai bentuk kepentingan.
Tidak hanya kasus Siti Aisyah, tetapi juga kasus-kasus buruh migran yang lain, saya kira harus terus diperkuat gitu ke depan.
Dan yang paling penting sebenarnya adalah confidence dari diri Indonesia untuk mengatakan bahwa Siti Aisyah harus dibela.
Karena ada sebagian dari kita yang menganggap bahwa Siti Aisyah adalah pelaku kejahatan gitu ya.
Jadi itu yang harus dikuatkan barangkali Mbak Anies ya.
Saya kira begitu.
Terima kasih Mbak Anies atas waktunya.
Dari laman berita media terkemuka internasional disebutkan Kim Jong Nam, kakak tiri pemimpin Korea Utara Kim Jong Un, pernah mengiba kepada adik tirinya yang mengusirnya ke pengasingan untuk tidak membunuhnya.
5 tahun berselang, anak tertua mendiang mantan pemimpin Korea Utara Kim Jong.
Il itu meninggal dunia jauh ribuan kilometer dari negerinya.
Maka banyak yang meyakini Kim dibunuh atas campur tangan penguasa Korea Utara.
Namun serinci apa pun analisa dan rekam jejak Kim Jong Nam, ulasannya tetaplah bernilai spekulasi.
Begitupun dengan keterlibatan seorang warga negara Indonesia, Siti Aisyah.
Di sini kewibawaan negara diuji antara menjalankan amanat konstitusi melindungi warga negara atau menghormati hukum atas investigasi pembunuhan.
Sekali lagi diduga syarat dengan spekulasi konspiratif.
Demikian AFD Now malam ini, saya Alvito Dinova Ginting. Sampai jumpa.